Guna memperkuat divisi cyber, Polri menjalin kerjasama dengan Institut Teknologi Bandung dan pemerintah Korea Selatan.
Sebanyak 30 personel Polri dikirim ke Korea Selatan untuk belajar mengenai cyber security.
Kesepakatan kerjasama di bidang siber diresmikan di Gedung Rupatama Mabes Polri pada Kamis siang.
Polri menjalin kerjasama dengan pemerintah Korea Selatan melalui Korean International Cooperation Agency atau KOICA.
Wakapolri Komjen Ari Dono Sukmanto mengatakan melalui kerjasama ini Polri mendapat kesempatan mendalami bidang siber analis, cybercrime, dan cyber security.
Menurut Ari Dono, kejahatan siber akan terus berkembang seiring dengan kemajuan teknologi.
Karena itu, Polri akan terus membangun dan memperkuat infrastruktur divisi siber agar mampu menangkal, mengungkap, dan menangkap para pelaku kejahatan siber.
Serangan siber yang patut diwaspadai yakni pembajakan sabotase dunia maya.
Dan pencurian dokumen rahasia negara. Nah, salah satunya itu yang kita kembangkan, cyber security ini, ya. Supaya kan beberapa waktu lalu ada serangan-serangan terhadap webnya KPU, terhadap webnya beberapa pemerintahan dalam negeri, termasuk punya kita juga. Ya memang semua bisa kita patahkan, bisa kita dapat. Tapi kita ketahui bersama bahwa perkembangan teknologi demikian pesat, banyak juga masyarakat kita yang coba.
Robos, baik itu hanya iseng-iseng ataupun punya kepentingan lain.
Ini yang perlu kita proteksi.
Maka kita perlu kerjasama belajar dengan ITB, dengan Korea.
Kalau kejahatan itu pasti meningkat.
Maka kita juga harus berusaha bagaimana mengantisipasi.
Kita tidak bisa lagi tinggal, kita bicara dunia cyber itu dunia kedua.
Mungkin dunia pertama mulai sekarang kita lihat semua orang bangun tidur yang dipegang handphone.
Nggak lagi cari anak atau istrinya, handphone dulu pegang.
Berarti cyber itu merupakan salah satu dunia keduanya masyarakat sekarang.